Iya, Bapak juga nggak ngerti dah.
Alasan dia berbicara seperti itu.
Tapi juga maksudnya supaya mantan suaminya itu tidak mengejar-ngejar dia lagi. Ya mudah-mudahan.
Saja lah. Kalung siapa, Tante? Aksan, ini ya kalung tante lah, masa kalung orang. Dapat dari mana? Ya belilah, San, masa tante nyolong?
Harganya. Setahu aku tante nggak kerja deh. Terus dapat duit dari mana? Oh, ini maksudnya dikasih.
Orang, San, pemberian. Maksud Tante. Tadi katanya beli, terus sekarang dikasih. Yang bener yang mana sih?
Kan tadi lembur dari rumah sakit, mendingan kamu
Duduk deh sekarang, Tante bikinin kamu makanan ya.
Loh, kok Bapak malah ke sini? Saya ingin ke sini karena mau ketemu kamu.
Saya jadi ingat, Pak.
Waktu Bapak ketemu sama saya, kenapa Bapak tiba-tiba meluk saya? Sebenarnya Bapak itu
Siapa? Karena kamu adalah anakku, Aksan. Kamu adalah buah cintaku dengan wanita yang pernah.
Aku cintai. Dan aku tidak bisa menahan diri untuk

Saya akan jawab pertanyaan kamu. Tapi
Boleh saya tanya satu hal?
Apa betul foto itu yang kemarin adalah foto

Saya nggak tahu Mas Umar ke sini.
Kita ngobrolnya di dalam aja yuk. Aksan gimana sih, ada tamu nggak diajak ke dalam?
Lebih baik Bapak coba pikirkan dahulu terapi yang mana yang Bapak mau.
Tapi jangan terlalu lama ya, Pak, biar bisa segera dilaksanakan terapinya.
Baik, terima kasih.
Kalau begitu saya pamit dulu. Assalamualaikum.
Sebenarnya Bapak ada hubungan apa sih sama Tante Dina?
Apa Bapak punya niat untuk ngejalin hubungan yang lebih serius sama dia?
Kamu jangan punya pikiran macam-macam, dah.
Di hati Bapak itu cuma ada ibu kamu.
Papa sama sekali tidak punya niat untuk menggantikan posisi ibu kamu dengan siapa-siapa.
Ibu Dina itu sering sekali nengok Bapak di rumah sakit.
Tapi pada sekali waktu pernah bertemu dengan mantan suaminya.
Terus mantan suami itu marah-marah sama dia.
Dan gilanya lagi, Ibu Dina itu pernah bilang bahwa dia memang punya hubungan dengan Bapak.
Tante Dina bilang begitu, Pak.
Iya, Bapak juga nggak ngerti dah.
Apa alasan dia berbicara seperti itu?
Tapi juga maksudnya supaya mantan suaminya itu tidak mengejar-ngejar dia lagi.
Ya mudah-mudahan saja lah.
Aksan, tolong bikinin minum buat Pak Umar ya.
Mas, Mas itu ke sini mau nanya lagi sama Aksan mengenai ibunya ya?
Kan saya udah bilang jangan dulu, Mas.
Saya ingin supaya Aksan tahu saya adalah bapaknya.
Dan saya ingin juga mencari Lila yang hilang.
Iya, kalau mau bantu cari sih boleh-boleh aja, Mas.
Tapi Mas jangan gegabah, Mas.
Saya tahu Mas pasti udah gak sabar kan?
Ya tapi mau gimana lagi?
Kan saya udah bilang Mas itu deketin dulu Aksan.
Sampai dia ngerasa deket sama Mas.
Sampai rasanya dia udah gak bisa terpisahkan lagi sama Mas Umar.
Baru Mas ngomong yang sebenarnya.
Ini Pak minumnya.
Oh ya tadi.
Bapak mau nanya soal foto ya?
Enggak, masalah foto udah nggak dibahas lagi kosan.
Lagian nggak ada hubungannya sama Mas Umar kan, Mas?
Terus maksud Bapak datang ke sini?
Ini loh San, sebenarnya Pak Umar ini teman lama ibu kamu.
Oh, jadi Bapak teman Ibu juga?
Kebetulan kemarin saya bertemu dengan adik ibumu, Tante Nia.
Saya baru tahu bahwa ibumu menghilang.
Saya ingin juga membantu mencari ibumu.
Dan kebetulan saya banyak kenalan untuk membantu.
Ya, makasih, Pak.
Makasih atas bantuannya.
Udah lama, San. Orang tuanya Pak Umar ini sempat tinggal di kampung dekat kampung kita.
Kalau nggak salah waktu itu.
Waktu sekolah ya, Mas Umar ya?
Ya, ya begitulah.
Dan saya baru tahu bahwa ibu kamu punya anak sebesar kamu.
Bapak kamu di mana?
Ayah saya udah meninggal, Pak.
Berarti benar yang dikatakan Nia.
Aksan dikasih tahu kalau ayahnya sudah meninggal.
Saya turut berduka cita.
Terima kasih, Pak.
Kalau nggak salah,
Kan teman sekampung.
Pasti Pak Umar juga kenal.
Tunggu sebentar ya, Pak ya.
Saya permisi dulu.
Foto Bapak Tante Nia.
Taruh di mana ya?
Ini Pak, saya ada foto.
Ya, aku pikir Pak Umar bakal kenal sama Bapak.
Orang sembarangan kayak begitu sih, San?
Iya, lagian Tante juga kelihatannya akrab banget.
Ya namanya juga basa-basi, San.
Pokoknya kamu nggak boleh.
Kasih lihat foto bapak kamu ke orang lain.
Tante juga udah mau nyuruh dia cepet-cepet pulang kok.
Gak enak nerima orang asing di rumah.
Mas kan harus ke kantor.
Ini udah sore loh, Mas.
Nanti Mas telat lagi ke kantornya.
Tapi saya masih mau bicara sama Aksan.
Saya tahu kok yang terbaik.
Untung ada duitnya nih.
Kalau enggak sih.
Sampai berapa lama lagi Bapak bisa melihat kamu tidur dengan tenang seperti ini?
Kita nggak pernah tahu.
Bisa sewaktu-waktu jantung kamu itu berhenti.
Akan meninggalkan Bapak.
Bapak sudah kehilangan ibu kamu, Aida.
Orang yang paling berarti buat Bapak.

Bapak juga harus ditinggal?
Sama kamu.

aku tinggal sama kamu
Pasti ada cara untuk menolong kamu, Aida.
Pasti ada jalan untuk mendapatkan jantung baru untuk kamu.
Luas warung saya itu 3 kali 4 meter, Pak.
Harganya jangan kurang dari itu lagi ya, Pak ya.
Itu sudah sangat murah sekali, Pak.
Dan kebetulan saya memang.
Sekarang ini sedang butuh uang.
Boleh, boleh, Pak.
Boleh kalau Bapak mau datang.
Saya tunggu, Pak.
Saya terpaksa menjual warung warisan dari bapak.
Tapi ini demi Aida.
Pak. Saya
Lebih lama.
Lagi.
kalau memang tidak langsung